Lo bisa ikut pertandingan pembukaan kejuaraan dunia.
Karena kalau lo ikut acara itu, kejuaraan itu, lo kan mewakili anak jalanan.
Mon, lu juga harus ingat.
Gue sama lo udah ngegabungin dua klub.
Serigala sama warrior.
Kunaon ngalamun Neng teh?
Neng lagi inget Mondi, Om.
Neng lagi inget Mondi yang dulu, Om.
Neng sekarang lihat Mondi udah berubah lagi kayak dulu sebelum pacaran sama Neng.

Ini Om Dadang, eh.
Kenapa kamu?
Udah dong, kamu tenang.
Jangan kebawa emosi gini.
Kalau kamu kebawa dendam sama aja kamu tuh dikuasain setan.
Kalau kamu sedang bertanding.
Jangan sekali-sekali dipengaruhi dengan amarah.
Sehebat apa pun kamu.
Kamu akan kalah.
Dengekeun sia.
Mod, sekarang kamu boleh kecewain kita.
Tapi punten ya, Mot.
Pada saat kamu nanti bertanding.
Jangan pernah kecewain kita.
Gak apa-apa kamu.
Enggak. Tunggu, tunggu, tunggu.
Tadi Raya barusan nelfon gue.
Pertandingan tinju ngelawan Alex.
Dan akan disiarkan live di.
Seru dong. Gue harus nonton tuh. Apalagi mau.
Boy, boy, go, boy.
Dong, Boy. Siapa tahu kita bertiga disorot ya.
Butuh berapa banyak lampu buat nyorot muka lo?
Kalau nggak kelihatan tuh.
Gue udah bilang sama Raya kok.
Kalau kita semua bakalan ke sana buat ngedukung si Mondi.
Ini saatnya kita nunjukin sama Mondi kalau kita tuh care sama dia.
Oh, benar itu.
Berangkat kita.
Sin, lo kenapa kok kelihatan kayak gak seneng gitu?
Bete banget gue sama Mondi.
Ini saatnya kita nunjukin ke Mondi kalau kita tuh teman sejatinya dia.
Lu kecewa karena si Haikal berantem sama Mondi.
Tapi kan Mondi juga punya alasan yang tepat kenapa dia berantem sama Haikal.
Boleh dong, Be.
Babe kan pembina anak jalanan, Be.
Lu jangan manyun begitu dong.
Lo mesti besar hati.
Lu kan pemimpin di sini.
Nah, gitu dong.
Babe ganti pakaian dulu.
Temen-temen, tapi sorry ya gue gak bisa bareng sama kalian.
Soalnya gue harus nemuin Mondi dulu.
Kalau gitu yaudah gue ikut lo aja dulu deh.
Gue pengen ngelurusin masalah gue dulu sama Mondi.
Lah jangan dong, Yan.
Ini bukan waktu yang tepat.
Biar Mondi fokus dulu sama pertandingannya.
Ya, sama Meli kayak kita nggak ikut dulu deh.
Biar aku sama Meli siapin buat nanti acara perpisahan aku.
Iya, gue bantuin Reva aja deh.
Kan aku ditemenin Meli.
Yaudah, nanti selesai nonton Mondi bertanding.
Aku langsung kabarin kamu deh kita ngumpul di mana.
yaudah kalau gitu gue duluan ya
Dan gue juga bangga, Mon.
Lo bisa ikut pertandingan pembukaan kejuaraan dunia.
Karena kalau lo ikut acara itu, kejuaraan itu.
Lo kan mewakili anak jalanan.
Mon, lu juga harus ingat.
Gue sama lo udah ngegabungin dua klub.
Serigala sama warrior jadi satu.
Dan gue gak mau.
Kita udah susah payah ngegabungin dua klub itu jadi satu.
Tiba-tiba cuma masalah kayak gini.
Pasti marah, kesel.
Karena saudara lo Ivan itu digebukin sama Haikal dan Ian.
Kalau emang itu benar, ya udah gue bakal hukum si Haikal sama Ian.

tapi gak seru gampang itu mon
Lo kan cuma denger versi dari Ivan doang.
Katanya Ivan digebukin sama Haikal dan Ian.
Sementara gue udah denger versi dari Haikal dan Ian.
Mereka ngomongnya beda.
Dan kalau emang udah ketahuan siapa yang salah.
Misalnya Haikal dan Ian yang salah.
Ya mungkin aja kita bisa keluarin mereka di klub kita.
Atau enggak Haikal bakal diturunin jadi ketua klub.
Demi persahabatan kita.
Dan demi klub kita yang udah susah payah kita bangun.
Dan gue minta lo berpikir jernih lah.
Buat menyikapi masalah ini.
Lo kan tahu.
Ivan udah mengkhianati lo gabung sama Black Cobra.
Alex dibalik semua permainan ini.
Lu kan tau Alex tuh liciknya kayak gimana.
Tapi yaudah lah, Mon.
Masalah ini biar gue selidiki aja.
Mendingan lo fokus buat pertandingan.
Dan satu hal, Mon.
Gue gak mau persahabatan kita.
dihajar sama orang lain
Dihancurin sama seseorang.
Ini juga gak cocok.
Enggak juga ini.
Ini mah kalau nyari cewek nih buat si Boy.
Kudu yang spesial.
Karena si Boy kan spesial.
Sama seperti mamanya.
Aduh, gimana sih ini?
Cari cewek buat si Boy mah kudu cakep banget.
Harus melebihi cerdasnya dan cantiknya Adriana.